Anak udah nipu gua.
Lo beli biola sama dia?
Iya, gue beli 600 ribu.
Dia bilang bisa laku 6 juta.
Apaan laku cuma 300.000?
Makanya jadi orang jangan gampang ketipu.

Iya Mas, silahkan.
Kalau alamat travel yang di dekat Pancoran.
Di sebelah mana ya?
Wah, Mas salah alamat, Mas.
Ini bukan pancoran, Mas.
Terus ini di mana?
Ini Cikini, Pancoran, sonoan lagi.
Masih jauh, Mas.
Jadi mau dijual berapa, Bang?
Enam juta, Pak.
Kok Bapak ketawa?
Masa barang begini mau dijual 6 juta?
Jadi enaknya kira-kira berapa, Pak?
Ribu, Bang.
Masa sejuta, Bang?
Masa sejuta nggak mau?
Assalamualaikum Mi. Udah sampai? Oh.
Enggak mood. Mood teh apa?
Masya Allah, pipi teh udah jauh-jauh terus nggak jadi.
Tadi pagi dia ke parkiran.
Tuh anak udah nipu gua.
Lo beli biola sama dia?
Iya, gue beli 600 ribu.
Dia bilang bisa laku 6 juta.
Mangkenye jadi orang jangan gampang ketipu.
Gua nggak suka pren makan pren.
Ampun, Din, gua khilaf.
Kalau kilap sekali.
Maafin gua, Jack. Maafin, Jack. Ampun.
Tapi duit lu udah habis buat gua bayar utang, ampun. Jack.
Gue bakal balikin tuh duit.
Ya, Mak Brodin.
Jack, Din, gua mau diapain ini?
Gue mau diapain, Din?
Gue mau diapain, Din?
Ah, ah.
Ada.
Din, ampun, Din.
Ampun, Din. Aduh, Din, jangan bangin gua, Din. Din.
Udah, Den. Biar gimana juga dia teman kita.
Bener tuh kata Jackie.
Aduh, ampun, Din.
Tapi gue belum bayar mie.
Aduh, aduh, aduh.
Mie nya belum dibayar.
Gue gak ada duit.
Tenang, lo jangan goyang.
Maafin abang ya.
Gara-gara kepengen duit 6 juta, 300 ribu hilang.
Lain kali tuh hati-hati kalau diajakin yang enggak-enggak sama orang.
Jadinya ketipu tuh.
Tapi kan yang nipu mantan pacar lu.
Kata siapa mantan pacar?
Dianya aja yang suka sama Tati.
Ya lu kenapa nggak pernah bilang kalau dia pernah suka sama lu?
Ya abang gak pernah nanya.
Nggak perlu gue tanya, lu mesti kasih tahu gua.
Ya kalau Tati kasih tahu nanti abang marah-marah kayak sekarang.
Daripada sekarang, mendingan waktu itu gue marahnya.
Saya dengar Bang Ojak itu kena tipu.
Ketipu soal apa?
Pasti mau kasih tahu kabar terbaru.
Kabar terbaru warga sini.
Bukan, nanya Pak Sopian sama Bunga udah berangkat.
Kalau diam berarti udah berangkat ya?
Kok kopinya nggak diminum, Bang?
Abang masih marah gara gara si Nurman.
Kalau abang masih marah, maafin Tati ya.
Di hati Tati cuma ada abang seorang.
Gak ada yang lain selain.
Tapi senang kalau abang cemburu.
Itu tandanya abang cinta sama Tati.
Jadi berangkat kerja enggak?
Heh, ngapain lo ketok-ketok pintu rumah Ani?
Saya mau jemput Ani, Nyak.
Ngapain lo jemput Ani?
Kan Aninya mau kerjanya.
Dia udah jalan.
Ada apa, Mak?
Lo tolongin emak beli duku ya.
Buat Ustazah Hajijah.
Dia minta dibeliin duku.
Dukunya duku Palembang.
Soalnya kan Ustazah Hajijah orang Palembang.
Jadi dia maunya kudu duku Palembang.
Oh, seperti itu.
Jadi lo kagak demen mak nyuruh Tati beli duku?
Lo sengaja nyalain motor kenceng-kenceng supaya kuping mak pengeng.
Emang nih motor dari tadi kagak nyala-nyala, ini baru nyala.
Ada duitnya nggak, Bang?
Ada duitnya nggak, Bang?
Oh, seperti itu.
Lo sengaja nyalain motor kenceng kenceng kalau emak ngomongin duit.